Ini kan di dalam undang-undang pemasyarakatan itu pasal 5 tentang pembinaan itu kan huruf B-nya kan persamaan perlakuan dan pelayanan.
Ini kan berarti ada perbedaan.
Ada diskriminasi antara warga binaan.
Semua kan disebut warga binaan.
Artinya ada perbedaan dengan ada fasilitas fasilitas mewah ini.
Nah, bisa saja mungkin menjadi rujukan, masukan.
Fasilitas-fasilitas mewah ini dikumpulkan dalam satu ruang.
Apakah mau pakai home theater, karaoke, apa jadi gitu.
Kalau nggak salah juga ada lembaga pemasarakatan atau rutan.
Tapi bisa diperuntukkan semua.
jadi diberikan uang hidup
Diberikan ruang hiburan.
Tidak eksklusif.
Tidak eksklusif, tidak satu persatu.
Nah, ini yang mungkin terjadi perbedaan.
Kok dia bisa, saya tidak.
Dan itu kemudian celah yang kemudian dilihat oleh orang-orang yang berkepentingan untuk menawarkan sesuatu yang lebih.
Itu tadi.
Nah, di situ.
Jadi sistem itu tidak hanya di sistem internal personal sipir pemasarakatan.
Tapi bisa semua.
Apakah di narapidananya sebagai warga binaan dan sistem kolektif yang ada gitu.
Jadi semua bisa terintegrasi dengan baik. Gitu.
Pak Sitinjak, sebenarnya setelah OTT kemarin evaluasi ke dalam apakah sudah dilakukan oleh Bu Tami?
Kemudian evaluasi dalam tanda kutip mengevaluasi kalapas, melihat rekam jejaknya, apakah sudah dilakukan?
Ya, kita sekarang kan karena sudah ditangani aparat penegak hukum.
Nah, ini kan sudah berlangsung.
Pak Menteri tadi pagi kan sudah mengumumkan keputusan.
Mencopot beberapa pejabat yang bertanggung jawab dua tingkat di atasnya.
Nah, tindak lanjut daripada itu khusus Sukamiskin akan dilakukan, sedang berlangsung pemeriksaan secara total.
Dari seluruh pejabat yang ada sampai ke bawah sudah mulai kemarin malam.
Sudah kita lakukan pemeriksaan.
Kita harapkan dalam waktu dekat bisa selesai, kita akan tindak lanjuti.
Itu hanya di Sukamiskin saja atau kemudian akan dilakukan di lapas lain?
Kita jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal OTT KPK di Lapas Sukamiskin yang kemudian menjerat Kalapas Sukamiskin menjadi tersangka.
Saya ke Pak Sitinjak.
Sukamiskin kemudian sekarang dilakukan pembersihan.
Apakah juga akan dilakukan ke lapas-lapas yang lain?
Dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Kita akan evaluasi secara menyeluruh.
Pembersihannya seperti apa, Pak?
Sukamiskin khususnya.
Itu kan ada saung-saung tuh.
Apa yang akan terjadi dengan saung-saung itu, Pak?
Dalam waktu tidak terlalu lama itu akan kita bongkar.
Dibongkar akhirnya ya?
Bongkar dan kita akan bangunkan itu khusus ruangan besuk.
Karena memang dulu cikal bakal terjadinya itu.
Karena fasilitas untuk digunakan para WBP untuk bertemu.
Dengan keluarga itu kan tidak ada, Pak.
Dan memang pada saat itu ya ini mungkin karena kekurangan kita dulu anggaran.
Tapi kemarin saya sudah diperintahkan Pak Menteri.
Dalam waktu dekat itu akan kita bongkar dan kita akan buat ya mungkin tidak terlalu permanen dulu.
Karena menyangkut anggaran ini sudah pertengahan tahun.
Sudahkah kemudian diberikan batas waktu?
Apa target waktunya Bu Tami di Jenpas misalnya?
Dalam satu bulan pembersihan di misalnya berapa titik.
Tentunya titiknya tidak kita ketahui kan.
Atau bagaimana? Kemudian bulan depan bagaimana?
Karena kita semua menunggu apa konkretnya.
Karena kan tidak bisa.
Tidak bisa lagi. Cukup waktu nggak setahun ini?
Nah, itu dia.
Kalau untuk Saung, kita tadi sudah coba hitung, paling lambat akhir tahun ini harus selesai.
Akhir tahun ini sudah selesai.
Akhir tahun, Pak.
Nggak kelamaan itu, Pak?
Karena kan kita kan akan lelangkan dulu, Pak.
Kalau itu kan saung sendiri dianggap beberapa orang itu bermasalah ya.
Soal ini jual beli dan sebagainya.
Artinya sebenarnya nggak keluar uang dari mana orang-orang di Ditjenpas untuk bikin saung.
Kan itu bisa dibongkar.
Buang aja Pak keluar.
Ya tapi kan Pak, kita kan lihat nanti kalau ada mereka besuk di mana Pak?
Itu yang harus juga dipikirin, Pak.
Di luar, betul maksud.
Luar saung kan harus juga dipikirin misalnya penyediaan yang lain, Pak.
Itu namanya tadi saya bilang, mungkin memungkinkan dibuat ruangan yang khusus.
Itu yang mau kita lakukan, Pak, tapi kita bongkar karena tempatnya nggak ada lagi.
Jadi tempat itu dibongkar diganti dengan tempat baru.
Artinya kan tidak terjadi di Sukamiskin saja, di semua lapas.
Ini menurut catatan saya ada 528 lapas ya seluruh Indonesia.
Nah, apakah kejadian ini sama ada juga terjadi di Kalapas?
Ya, ini kita katakan tadi bahwa ini secara bertahap, Pak.
Di lapas lapas lain ada yang sudah, ada yang belum.
Ini kan menyangkut juga soal anggaran, Pak.
Nah, apa yang saya katakan tadi khusus Sukamiskin.
Nah, itu kita akan bongkar, tapi kita sudah siapkan juga anggaran untuk bisa membuat ruangan besuk itu.
Makanya perlu waktu sampai akhir tahun ini.
Boleh nggak Pak ini usul nih Pak ya?
Ini yang publik nih yang udah kesal saya mewakili Pak.
Jadi kan Bapak bilang nih sudah dilakukan proses pemisahan.
Pemeriksaan di internal di Kalapas Sukamiskin.
Kalau banyak orang bilang, Pak, mendingan dibedol desa tuh.
Satu grup pegawai yang ada di Kalapas Sukamiskin.
Saya punya keyakinan, Pak.
Mereka itu pasti tahu kondisi di dalam situ.
itu mungkin yang akan
Semuanya itu dikeluarin, dipindahin ke semua lapas, kemudian diisi orang-orang yang baru.
Yang sama sekali.
Sudah dilakukan ya oleh Ditjenpas.
Pembaruan pegawai, rotasi segala macam.
Berarti itu tidak tujuan yang supaya satu orang tidak terlalu lama di satu titik.
Terlalu lama itu berarti juga tujuan awalnya juga gagal dong Pak Sitinjak.
Begini, kalau khusus yang dirotasi itu kan dari mulai kalapas sampai dengan pejabat struktural.
Tapi dengan hasil diskusi kami dengan Ibu Dirjen tadi, tidak tertutup kemungkinan akan bedol deso.
Tidak tertutup kemungkinan akan besok. Jadi itu
Itu memungkinkan ya?
Untuk sementara.
Itu jawaban yang paling bisa kita terima secara rasional. Itu langkah.
Karena dari A, pegawai paling rendah sampai yang paling tinggi itu tahu sekali.
Tahu sekali soal kondisi di lapas.
Misalnya soal penggunaan handphone, misalnya kunjungan tamu di luar jam, kemudian sel mewah, orang datang mau dekorasi.
Dan nggak mungkin nggak tahu artinya apa.
Saya membaca, minta maaf, ini nampaknya kayak jadi kejahatan sistemik.
Tahu tapi tidak mau mengasih tahu.
Atau tahu tapi membiarkan.
Itu kan juga bagian dari tindakan yang tidak etis dan pelanggaran kejahatan.
Bedol desa itu berarti opsi terburuk yang akan diambil.
Saya pikir tidak terburuk juga.
Jadi apa itu? Itu opsi yang.
Opsi yang terbaik kalau menurut saya.
Ini opsi yang paling ini udah nggak bisa lagi gimana gimana, udahlah pindahin semua gitu.
Ya, itu yang saya katakan tadi, kita menunggu.
Tapi masih tunggu hasil evaluasi yang dilakukan.
Pemeriksaan daripada inspektorat nanti kan akan kita coba melakukan sebuah kajian.
Sampai sejauh mana ini keterlibatan yang dikatakan Pak Emerson tadi, sampai ke lini bawah kah?
Oke, sejauh mana ya jejaringnya.
Ya, kalau jejaringnya sampai ke bawah, ya saya pikir bedol desa salah satu choice yang harus kita pilih.
Itu soal bedol desa, tapi kembali soal apa yang tadi kita bahas di awal.
Bahwa koruptor harus benar-benar hukumannya luar biasa, penjaranya juga harus luar biasa.
Termasuk contohnya seperti Nusa Kambangan, itu sudah dipertimbangkan belum saat-saat ini?
Karena kan suaranya semakin kencang nih sekarang Pak Sitinjak.
Ya, kalau berbicara soal katakanlah dulu khusus seperti kayak Nusa Kambangan, kita akan melakukan kajian lagi, Bu.
Kita akan lakukan kajian apakah memang soal koruptor ini dari sudut menciderai keadilan dengan apa yang dikatakan Pak Emerson tadi harus kita ungsikan juga ke Nusa Kambangan.
Yang sekarang ini sudah kita desain untuk lapas super high risk itu, ya tidak tertutup juga kemungkinan, Bu.
Nanti tergantung hasil kajian kita dari Veteran 11 sebagai institusi yang membawahin lapas-lapas di seluruh Indonesia.
Hasil evaluasi Sukamiskin itu apakah akan disampaikan ke publik?
Mungkin ada yang bisa kami rilis, ada juga yang nggak bisa kami rilis.
Karena itu kan menyangkut ada hal hal yang tidak boleh dipublish ya.
Tapi targetnya kapan Pak Sitinjak?
Karena kami menunggu semuanya.
Ikan cepat, ikan gabus, Pak.
Ya, semakin cepat semakin bagus.
Kita menyadari, Pak. Jadi justru saya katakan itu, kita sekarang sedang melakukan kajian benar.
Setelah terjadinya peristiwa OTT, kita memang sangat membuat peristiwa ini jadi momentum buat kita untuk betul-betul sekarang mengkaji semua.
Apa sih yang terjadi? Apa sih yang harus kita lakukan dengan peristiwa ini?
Ya, ini memalukan sekali.
Ya, opsi lain saya pikir memang adalah pembinaan aparatus pegawai di lapas ya.
Supaya memang bisa menciptakan sipir sipir yang berintegritas, Pak.
Saya yakin dan percaya Akademi Pemasyarakatan itu adalah orang-orang yang dia memilih untuk bekerja di lembaga pemasyarakatan.
Karena skripsi saya tentang itu, Pak.
Saya 3-4 bulan bolak-balik itu.
Jadi memang semua.
Saya sedikit paham tentang bagaimana suasana kebatinan orang ada di dalam, sipir-sipirnya gitu pada saat saya meneliti itu.
Jadi artinya mereka memang dengan sadar memilih jalur ini dan seharusnya apa ya, mentalnya.
Dan diberikan muatan yang memang dia tidak bisa tergoda oleh dalam bentuk apa pun, oleh siapa pun.
Termasuk mungkin mental ya.
Mentalnya itu mentalnya adalah pelayan publik kan bagaimanapun kan.
Itu harus dibentuk, bukan raja atau siapa pun.
Jadi jangan dikotomi ini antara kasus korupsi.
Semua terpidana, semua warga binaan.
Ada juga misalnya dalam warga binaan itu dia punya akses kekuasaan.
Bisa jadi itu terjadi, Pak.
Tidak hanya tentang sel mewah.
Tadi akses kekuasaan.
Dapat memo, dia bisa ini, bisa itu.
Bisa terjadi itu.
Dan itu pernah saya lakukan.
Teliti pada saat itu.
Dan ini kan tidak mungkin orang Kumham tidak tahu.
Bahkan pada saat penelitian.
Penelitian saja bisa tahu kan orang Kumham semestinya sudah mengetahui.
Harapannya itu bisa dibenahi secara radikal ya.
Harus radikal mengatasi ini semua?
Harus gerakannya cepat dan.
Ya, saya setuju soal itu.
Kalau saya pribadi, saya usul bahwa dibubarkan aja tuh lapas khusus koruptor.
Jadi koruptor itu ditempatkan dengan
Sel yang sama.
Dengan pelaku kriminal yang lain gitu.
Karena kan sering kali muncul ketidakadilan tuh.
Tadi saya kok agak dengar suara Lapas Sukamiskin over kapasitas.
Kok yang kita lihat dari sidak-sidak itu kan kelihatannya satu sel satu orang.
Di tempat yang lain.
Lapas yang lain satu sel satu lusin.
Isinya banyak gitu ya.
Nah, makanya kemudian itu sebaiknya dilebur menjadi lapas umum.
Tidak ada keistimewaan buat koruptor sama sekali.
ada paling tiga tiga hal yang harus dilakukan
Hal yang harus dilakukan, aspek pencegahan.
Tapi penegakan aturan, Pak.
Tadi sebenarnya aturan handphone segala macam.
Saung dan kunjungan itu sebenarnya ada aturan mainnya.
Tapi tidak ditegakkan dengan baik.
Fungsi pengawasan diperkuat.
Kalau pengawasannya juga bermasalah artinya.
Ya harus dibongkar betul.
Kemudian aspek penindakan.
Kita berharap bahwa KPK bisa menelusuri siapa pun yang diduga terlibat.
Atau terima atau cawe-cawe dalam kasus jual beli sel mewah ini di Sukamiskin.
Terakhir secara politik.
ini kan berarti
Ini kan betul-betul memalukan Pak Jokowi.
Bukan hanya Selmawa.
Bukan hanya sel mewah.
Ya, ada banyak ini contoh yang saya mau.
Paling tidak misalnya dalam aspek politik.
Sebaiknya Pak Yasona mengundurkan diri.
Karena agak nggak fokus bicara soal pembenahan Kalapas Sukamiskin.
Atau isu penjara kalau dia sendiri ikut nyaleg.
Jadi pingin benahin Kementerian Hukum dan HAM.
Atau ingin maju dalam pemilu 2019 nanti.

PR-nya banyak sekali.
Tapi semoga yang kita bahas di meja ini tidak hanya menguap begitu saja.
Tapi kemudian bisa ditindaklanjuti.
Pak Sitinjak, kami benar-benar menunggu progres dari pembersihan Lapas Sukamiskin.
Mudah-mudahan ganti pimpinan tidak berganti ininya.
Pak Sitinjak, terima kasih.
Sudah hadir di sini.
Bang Irfan, terima kasih.
Bang Eson, terima kasih banyak.
Dan rangkuman fokus bahasan malam ini kami akan hadirkan setelah jeda.
Tetap di sini.
beristirahat tuhan melaksanakan kebenaran